Salam sejahtera untuk kita semua.
Saudara-saudara sekalian, hari ini KPU telah mengeluarkan pengumuman resmi.
Yang hasilnya dalam versi KPU telah kita dengar bersama.
Tapi dalam sebuah pemilihan, proses itu tidak kalah penting daripada hasilnya.
Proses pemilihan itu penting untuk dipastikan.
Terbuka, adil, jujur, bebas dari berbagai macam tekanan.
Untuk apa? Untuk menjamin bahwa semua suara yang memenuhi syarat.
Akan didengar dan akan dihormati.
Proses pemilihan ini penting untuk dijaga agar memastikan legitimasi.
Kepercayaan, dan inklusivitas dalam hasilnya.
Tanpa proses yang kredibel, legitimasi calon yang terpilih.
Atau legitimasi keputusan bisa menyebabkan keraguan.
Maka menjaga integritas pemilihan.
Adalah fundamental untuk kelangsungan demokrasi.
Dan untuk terpenuhinya aspirasi masyarakat secara keseluruhan.
Atas dasar itu, izinkan kami menyampaikan pernyataan.
Untuk menanggapi proses pemilu yang sejak awal hingga saat ini.
Saudara-saudara sekalian, sepanjang perjalanan Pilpres kali ini,
Sejak awal, kita semua telah melihat dan menemukan.
Kekurangan dan pembiaran terhadap proses yang tidak wajar.
Yang tidak pernah terjadi sebelumnya dalam sejarah bangsa ini.
Sudah menjadi rahasia umum berbagai kekurangan ini.
Telah kita temui sejak jauh sebelum pencoblosan.
Mulai dari rekayasa regulasi sampai ke intervensi alat negara.
Dan semua ini telah menjadi catatan media.
Serta jadi catatan publik.
Mas Anies dan saya maju pencalonan sebagai capres dan cawapres.
Ini untuk membawa misi perubahan.
Menghadirkan keadilan dan kemakmuran bagi semua.
Menegakkan kembali demokrasi dan menunaikan janji-janji reformasi.
Dan berdasarkan catatan dari KPU tadi,
Ada puluhan juta orang yang menitipkan suara kepada kami.
Maka demi memperjuangkan suara mereka yang percaya pada perubahan.
Dan tetap teguh hingga akhir.
Kami memutuskan meminta tim hukum Timnas Amin.
Untuk maju ke Mahkamah Konstitusi.
Dan menyampaikan kepada majelis hakim.
Serta publik luas tentang berbagai kekurangan dan penyimpangan.
yang telah terjadi selama proses Pilpres kali ini.
Terlalu banyak temuan-temuan tentang proses demokrasi yang tidak berintegritas ini.
Yang telah dikumpulkan oleh tim hukum Timnas Amin.
Semua ini nanti akan disampaikan oleh tim hukum kepada Mahkamah Konstitusi.
Kami mempercayakan sepenuhnya proses ini kepada tim hukum.
Yang dipimpin oleh Saudara Ari Yusuf Amir.
Dan tentu dikawal dan didukung sepenuhnya oleh tim Amin.
Di bawah kepemimpinan Kapten Muhammad Saugi.
Kami menyerukan kepada seluruh relawan dan pendukung.
Mari kita dukung sepenuhnya tim hukum berjuang.
di jalan konstitusional yang telah tersedia secara sah.
Dan kita semua akan terus menjaga etika demokrasi.
Menjaga suasana kedamaian dan persatuan.
Kepemimpinan yang lahir dari proses yang ternoda.
Dinodai dengan penyimpangan, dengan kecurangan.
Akan menghasilkan rejim yang outputnya nanti.
Keluarannya nanti adalah kebijakan-kebijakan yang penuh dengan ketidakadilan.
Dan ini yang tidak ingin kita temui di Indonesia.
Dalam prinsip negara demokrasi modern.
Ketika melihat penyimpangan demokrasi.
Maka langkah yang dilakukan.
Bukanlah marah-marah lalu melakukan agitasi kepada publik.
Tapi langkah yang dilakukan adalah mengumpulkan semua sinyalemen.
Untuk kemudian nanti dibawa ke depan hakim.
Ke depan Mahkamah Konstitusi.
Dan ciri negara yang modern, yang matang, yang beradab.
Sejak masa kampanye sampai pemilihan.
Terlalu banyak ketidaknormalan, penyimpangan yang kami alami.
Tapi kami memilih untuk mengumpulkan itu semua.
Karena kita ingin negeri ini.
Terus maju makin matang dalam berdemokrasi.
Makin matang dalam bernegara.
Dan ini kita kerjakan dengan keseriusan.
Kita tidak ingin proses demokrasi yang terjadi.
Membuat kita mundur mendekati masa prareformasi.
Karena itulah kita menjaga semua proses ini.
Secara baik, secara tertib.
Akan ada saja yang berusaha merendahkan.
Ada saja yang nanti akan mendegradasi.
Seakan ini adalah sikap penyangkalan.
Dan tidak mau menerima kekalahan.
Izinkan kami tegaskan di sini.
Kami tidak ingin membiarkan penyimpangan.
Atas demokrasi itu berlalu tak ditantang.
Kami tidak ingin penyimpangan itu berlalu tanpa catatan.
Kami tidak ingin ini menjadi preseden yang buruk.
Bila penyimpangan, pelanggaran dibiarkan,
Bila kebiasaan dibiarkan, dia menjadi budaya.
Kita tidak ingin budaya demokrasi kita.
Kita ingin mengembalikan demokrasi kita.
Menjadi demokrasi yang penuh dengan kewarasan.
Demokrasi yang mengedepankan adab.
Karena itulah kenapa kita memilih jalur ini.
Karena kita ingin agar pengalaman ini.
Baik pilpres, nanti akan ada ratusan pilkada.
Akan ada pileg tingkat 1, tingkat 2.
Yang tidak boleh mengalami yang pernah kita saksikan sama-sama.
Kita ini dalam situasi yang tidak normal.
Banyak yang menyampaikan kepada kami.
Kemungkinan untuk bisa mendapatkan keadilan itu.
Ini lembaga-lembaga negara yang terkait penyelenggaraan pemilu.
Telah terkooptasi oleh oknum-oknum.
Yang sudah terbukti melanggar etik.
Bahkan ada yang ketuanya sudah melanggar kode etik berkali-kali.
Sudah diberikan sanksi berkali-kali.
Tapi tetap saja dibiarkan menjalankan perannya.
Perannya memiliki dampak pada kehidupan seluruh bangsa Indonesia.
Dan perjalanan ke depan negara kita.
Tapi kami tetap memilih berada pada jalan dan jalur konstitusi.
Kami berharap pertolongan Allah Subhanahu wa taala.
Pertolongan Tuhan Yang Maha Kuasa.
Allah teguhkan hati para hakim konstitusi itu.
Untuk mereka bisa imparsial.
Untuk mereka memiliki keberanian.
Untuk mereka mengambil keputusan yang adil.
Keputusan yang nantinya akan mereka pertanggungjawabkan.
Di hadapan Tuhan Yang Maha Kuasa.
Keputusan yang akan mereka pertanggungjawabkan.
Di hadapan sejarah perjalanan bangsa Indonesia.
Yang akan dipertanggungjawabkan di depan anak cucu mereka di kemudian hari.
Dan kami yakin, insya Allah.
Mereka akan bisa menjalankan.
Apa yang menjadi harapan dari kita semua.
Mari kita terus jalankan perjuangan ini.
Dengan menjunjung tinggi etika.
Menjaga kedamaian dan persatuan.
Kita dukung langkah tim hukum.
Dan kita biarkan segala temuan itu.
Nantinya disampaikan dan menjadi rekam sejarah.
Dalam lembaran risalah-risalah.
di seluruh makam konstitusi republik indonesia
Bagi perjalanan republik ini.
Dan izinkan kami mengakhiri dengan menyampaikan terima kasih.
Kami sampaikan terima kasih kepada
Semua yang telah bekerja keras.
Kepada seluruh tim yang telah bekerja sepenuh hati.
Dengan luar biasa hingga tuntas.
Yang tak henti menguatkan kami.
Kami juga ingin sampaikan apresiasi.
Atas kepercayaan yang diberikan kepada kami.
Dan izinkan kami juga mengirimkan rasa apresiasi.
Kepada orang-orang berintegritas.
Yang ada di dalam penyelenggaraan pemilu.
Orang-orang yang memilih untuk menjaga integritasnya.
Yang tahan dalam tekanan.
Tapi tetap bekerja dengan jujur.
Untuk menghasilkan pemilu yang baik.
Terakhir, kami ingin tegaskan sekali lagi.
Apa pun takdir yang ditetapkan.
Kami akan bersama dengan Gerakan Perubahan.
Dan membawa perubahan-perubahan yang baik.
Perubahan-perubahan diperlukan oleh bangsa ini.
Terima kasih, salam hormat untuk semua.
Semoga Allah Subhanahu wa taala meridhoi perjuangan kita.